Kok kamu malah diem?
Oh, atau jangan-jangan dugaan aku benar ya?
Kalau kamu nggak melakukan hasil tes itu.
Karena memang kamu nggak mau melakukannya, iya kan?
Enggak, Alena, sumpah aku sudah mengikuti tes itu.
Papa boleh ikut masuk kan?
Papa mau lihat Kava.
Papa kangen sama dia.
Papa pengen ketemu, boleh kan?
Ya Allah, bagaimana ini?
Aku nggak bisa mengajak Papa masuk.
Aku khawatir nanti Papa akan ketemu dengan Tata Ambar.
Ya udah, kalau kamu nggak bisa, kamu nggak usah ketemu Pak Haris.
Atau tante yang pergi ke sana?
Tante yang akan bilang ke Pak Haris.
Ingin ketemu sama cucu Papa?
Yaudah ya, Pak, masuk. Sebentar.
Halo, Assalamualaikum, Ras.
Haris, aku dengar.
Bagus dong kalau gitu.
Aku sebentar lagi sampai rumah kamu nih, Riz.
Kamu ngapain ke rumah aku, Ras?
Aku mau nganterin kamu cuci darah.
Iya, aku akan cepat balik.
Kamu kan sudah ketemu sama Kamila.
Berarti ya kamu akan selalu semangat untuk tetap sehat.
Ya kan, Riz?
Bularas yang telepon ya, Pak?
Dia mengingatkan Papa supaya cuci darah.
Jadi, Papa nggak bisa ketemu sama cucu Papa deh.
Ya udah nggak apa-apa lah, Pa.
Kan Papa bisa ketemu sama Kavanya kapan-kapan.
Mendingan sekarang Papa harus sembuh dulu.
Papa pulang dulu ya.
Kamu tuh sudah lihat kan betapa bahagianya papi memiliki kamu.
Dan betapa berharganya kamu di mata Papi.
Apa kamu masih yakin kalau kamu bukan anak kandung papi?
Atau kamu masih ragu sama semua yang sudah Papi lakukan buat kamu?
Aku harap sekarang kamu bisa menggunakan hati nurani kamu.
Dan kamu bisa membedakan mana ayah kandung kamu dan mana yang bukan.
Aku yakin kalau papa itu adalah ayah kandung aku.
Tolong kamu jangan salah paham karena kehadirannya Dokter Effendi.
Karena aku juga nggak yakin kok sama dokter Effendi.
Kalau memang kamu yakin papi aku adalah papa kandung kamu,
Sekarang aku mau lihat hasil tes kamu.
Mana Kamila? Aku mau lihat.
Kok kamu malah diem?
Oh, atau jangan-jangan dugaan aku benar ya?
Kalau kamu nggak melakukan hasil tes itu.
Karena memang kamu nggak mau melakukannya, iya kan?
Alena, sumpah aku sudah mengikuti tes itu.
Hasilnya ditahan oleh dokter Effendi.
Ya ampun, Kamila.
Alasan kamu tuh semakin gak masuk akal di kuping aku, tau nggak?
Kamu tuh bohong ya?
Kamila bukan pembohong, Alena.
Aku baru aja mau nyusul kamu ke restoran.
Dan kamu, Alena, kenapa kamu tega menuduh Kamila seorang pembohong?
Karena dia tidak melakukan tes itu.
Enggak, Lena. Kamila nggak bohong. Kamila udah mengikuti tes itu.
Aduh, kayaknya percuma ya kita berdebat seperti ini.
Kayaknya nggak akan ada ujungnya.
Kalau memang Kamila nggak bohong, berarti kita bisa sama-sama ke lab kan?
Sekarang hasil tesnya ada di dokter Effendi.
Tapi logiknya rumah sakit memiliki kopiannya.
Kamila, maaf ya aku mendesak.
Tapi kalau kamu mau bukti bahwa kamu adalah anak kandung dari papi aku.
Kan bisa melalui tes ginjal itu kan?
Kalau memang ginjal kamu cocok sama ginjal papi.
Ya berarti memang ada ikatan persaudaraan dan keluarga di antara kamu berdua.
Dan itu sekaligus bisa mematahkan bukti-bukti yang dibawa sama Dokter Effendi.
Alena benar, Kak. Sepertinya Kamila memang.
Harus ke rumah sakit untuk mengecek.
Kamila sekarang juga.
Ke rumah sakit ya, Kak. Ya udah, aku ikut.
Ibu cemas sekali, Ras.
Ibu takut kalau sampai.
Haris tahu bahwa Kamila itu bukan anaknya.
Haris nggak mau cuci darah lagi.
Dan dia membahayakan hidupnya sendiri.
Bu, mau kita sembunyikan seperti apa pun,
Rahasia itu lama-lama akan terkuak juga.
Cuma waktunya kapan kita nggak tahu.
Makanya, mulai dari sekarang,
Walaupun tidak secara langsung.
Kita harus kasih tahu Haris pelan-pelan, Bu.
Daripada orang lain yang ngasih tahu.
Takutnya akan lebih membahayakan jiwanya Haris, Bu.
Ucapan kamu ada benarnya juga, Ras.
Tapi ibu tetap saja deg-degan.
Takut kejadian buruk akan menimpa Haris.
Ya Allah, semoga hari ini Kamila nggak bilang hal itu pada Haris ya, Ras.
Nggak mungkin, Bu.
Kamila nggak mungkin tega melakukan itu.
Kamila justru akan takut hal ini terjadi.
Dia merahasiakan ini serapat mungkin dari Haris, Bu.
Iya, tapi sampai kapan Kamila mau merahasiakan ini dari Haris?
Kalau di belakang dia masih ada Bu Ambar yang terus-menerus menekan dia.
Ibu rasanya seperti menggenggam bom waktu, Ras.
Dan bom itu setiap saat bisa meledak dan menghancurkan kita semua.
Kok bisa ketinggalan?
masa yang baik
masa yang baik
masa yang baik
masa yang baik
masa yang baik
masa yang baik
masa yang baik
Thank you.
Aku.
masa yang baik
masa yang baik
masa yang baik
masa yang baik
masa yang baik
Ini harus disimpan baik-baik.
Siapa tahu isinya penting.
Kasihan Haris ya, Ras.
Masih begitu muda.
Sudah diganjar penyakit yang berat.
Kalau ibu bisa menempati posisinya.
Rasanya ibu mau tukeran.
Biar ibu yang sakit.
Biar ibu yang menderita.
Karena kalau Haris sampai kenapa-napa, Ras.
Ibu bisa mati.
Butini jangan bicara seperti itu ya, Bu.
Kamu sudah pulang?
Gimana pertemuan kamu sama Kamila?
Lebih dari lancar, Ras.
Kangennya Haris tadi terbayarkan, Bu.
Dengan pertemuan tadi.
Dan Kamila juga merasa sangat bahagia.
Bertemu dengan Haris.
Kamu sendiri perasaan kamu bagaimana ketemu Kamila?
Sangat bahagia sekali.
Tidak akan terlupakan.
Waktu Haris masuk,
Tiba-tiba kalian diem.
Ada apa sih?
Namanya juga ibu-ibu kalau udah ngumpul.
Ada aja yang diomongin.
Kamu dan ibu sedang ngomongin Haris.
Ngomongin kamu harus cuci darah hari ini.
Jangan sampai enggak.
Dan gak boleh ditunda-tunda.
Karena ibu nggak mau kamu kenapa-napa lagi, ya.
Aku sekarang ini jadi aspri kamu.
Aku akan selalu ingetin.
kapan kamu akan berjumpa dengan aku
Harus cuci darah.
Kalau perlu, aku anterin kamu ke rumah sakit.
Terima kasih ya, Ras.
Aku ganti baju dulu ya.
Keringetan dari tadi.
Itu kan map milik Kang.

karena hampir selesai
kita yang menemukan